Reva tuh tau banget deh Boy sama mantannya. Gak bakal.
CLBK. Soalnya Boy itu udah bete banget parah sama mantannya. Iya. Bye. Rasain, dia pasti kesel banget tuh dipanas-panasin dia. Makanya nggak usah jadi nenek sihir. Apalagi pas dia tahu Boy cinta sama Reva.

Tuh orang belum datang sih? Loh, Angel nggak tahu kalau Reva udah pindah sekolahnya. Apa di

Saya keliling dunia. Bapak keliling ke dunia mana, Pak? Dunia lain. Intermezzo, intermezzo. Ada bangku yang kosong ya? Reva, Pak. Reva kan pindah sekolah. Ya Allah, saya baru tahu Reva pindah sekolah.
Wah, kasihan Boy dong.
Bapak, Bapak kok bengong?
Oke, sekarang kalian harus membuang pikiran-pikiran kalian yang ada di luar.
Karena kalian harus fokus dengan pelajaran di kelas.
Baiklah, sebelum kita mulai ke halaman 100.
Ada baiknya kita berdoa dulu menurut agama dan kepercayaan kita masing-masing.
Supaya pelajaran hari ini kita diberikan kemudahan dan kelancaran.
Berdoa menurut agama dan kepercayaan masing-masing dipersilakan.
Bi, kok Papi puter balik?
Papi nggak tega ngeliat kamu.
Sedih kayak gini.
Kamu harus tahu kalau kamu satu-satunya anak papi.
Papi nggak mau kamu sekolah.
Papi akan kesepian.
Bahkan Papi akan tertekan.
Sekarang kita pulang ke rumah atau sekolah lama?
Ya Allah, terima kasih.
Ternyata papi sayang banget sama aku.
Nanti Adriana pasti ngambek lagi sama papi.
Biarlah aku mau mengalah demi kebahagiaan papi.
Pi, kalau misalnya Reva gak jadi masuk asrama.
Papi tidak akan pernah menyalahkan kamu.
Karena ini adalah keputusan papi.
Dan ini keputusan Papi yang sudah bulat.
Reva gak apa-apa kok.
Reva mending sekolah di asrama aja.
Papi gak usah pusingin Reva.
Lagian Reva pikir dengan Reva sekolah di asrama.
Reva punya suasana baru juga kan?
Reva juga bakal belajar hidup mandiri.
Kamu mau tinggal di sekolah asrama?
Sekarang kita balik aja ya.
Bawa mobil yang bener dong.
Jangan capek tabrak aja.
Tuh lihat, bemper saya penyok semua.
Ya maaf, nggak sengaja.
Lihat itu bemper saya.
Ya, saya mau turun tapi bapaknya ada di situ ya.
Minggir dulu dong baru saya bisa turun.
Ya, baru saya bisa turun.
Ntar kena lagi.
Ih, sabar dong.
Ya penyok kayak mukanya bapak.
Ya itu penyoknya dikit.
Nggak selebay yang kayak bapak pikir.
Itu dikit banget loh, Pak.
Pokoknya saya nggak mau tahu.
Kamu harus ganti rugi semuanya.
Semuanya dikit doang.
Ya udah berapaan sih?
Cuma segitu doang.
Penyoknya 1 juta harus ganti.
Ih, Bapak gimana sih?
enggak enggak enggak
Enggak.
Eh, kamu itu yang salah.
Kalau nggak mau ganti rugi,
Jangan pegang-pegang.
Si bapak ini mama pegang-pegang aja.
Jangan mentang-mentang saya cewek.
Bapak malah pelorotin saya.
Minta duit segala macam.
Dan bilang ini parah, padahal cuma kayak begitu doang.
Emang Bapak pikir saya takut?
Ayo kalau berani kita langsung ke polisi.
Mundur dong, mundur, mundur.
Hah, udah saya ganti deh.
Ya udah deh, Pak.
Itu udah sejuta.
Pungutin aja sekalian.
Kamu jangan kurang ajar ya.
Kamu itu yang salah.
Tadi Bapak minta ganti rugi.
Saya udah mau ganti rugi.
Udah tinggal ngambil doang.
Kan Bapak yang butuh.
Sekarang pungut duit itu.
Kasih ke saya.
Lah saya kan juga dari tadi ngomongnya baik-baik ya.
Pakai nada tinggi siapa, Bapak kan?
Bapak jangan pegang-pegang dong.
Kamu yang salah.
Lepasin! Gak mau.
Enggak, kan Bapak yang butuh, ambil dong sendiri, enak aja.
Eh, kamu jangan ikut campur ya.
Kalau saya ikut campur emang kenapa?
Gimana sih bapak?
Tuh duit kagak jadi diambil.
Mobil gua emang.
Lo tabrak.
kalau kamu tabrak
Naik darah gue lama.
Oh, lumayan juga nih.
Tuang, Tante.
Iya, uang aku.
Gak usah, gak apa-apa.
Tapi aku pikir kalau misalkan uang aku diambil.
Sama anak anak itu ya.
Mereka mungkin lebih membutuhkan kali.
Daripada si yang rese tadi tuh.
Aku lebih gak ikhlas.
Lebih ikhlas sama anak-anak itu gak apa-apa kok.
Benar gak apa-apa.
Kamu juga gak apa-apa?
Ada yang luka mau aku bawa ke rumah sakit?
Buat check up ke dokter.
Sebelum ke sini aku memang udah berantem.
Jadi nggak apa-apa.
Beneran gak apa-apa.
Yaudah kalau gitu.
Aku langsung jalan.
Alex, sering-sering main ke rumah.
Udah lama lo gak main ke rumah.